Kembali digelar tahun ini. Ajang yang menjadi tolak ukur industri film dalam negeri ini selalu menjadi sorotan. Tidak terkecuali tahun ini. Di antaranya adalah nama
Nama nominator yang dinilai tidak jauh berbeda dibandingkan tahun lalu, serta film yang tahun ini sukses secara komersil ternyata tidak terlalu sukses di ajang FFI. Tolong kamu lihat tuh di file itu. Bacain saya beberapa hal ya. Dibuka, dibuka, dibuka, dibuka. Nama yang ngasih presentasi siapa itu? Namanya? Udah ketemu? Kalau Nona benar-benar serius dengan anak saya, apa Nona bersedia pindah ke Indonesia dan menjadi Islam?
Jika saya bertanya berapa kali nama Reza Rahadian, Chelsea Islan, Vino G. Bastian, atau Christine Hakim
Masuk daftar nominasi FFI? Jawabannya lebih dari sekali.
Atau mungkin berkali-kali.
Hal ini mengindikasi adanya proses regenerasi yang tidak baik dalam dunia aktor dan aktris di Indonesia.
Atau mungkin sudah baik, namun para produser belum berani memasukkan nama-nama baru di dalam film mereka.
Hal ini harus diperhatikan karena saat ini kondisi yang sangat baik dalam segi kuantitas dari film Indonesia.
Namun belum tentu dari segi kualitas pemain.
Dengar beta dolo.
Aileen, kenapa kamu tolong aku?
Yang menarik juga adalah adanya beberapa film yang belum tayang di bioskop.
Setidaknya hingga daftar nominasi
AFI tahun ini dirilis, namun sudah masuk dalam daftar nominasinya.
Di antaranya adalah Salawaku yang berhasil mendapatkan nominasi untuk kategori film terbaik.
Lalu juga ada Headshot yang mendapatkan nominasi penata artistik dan juga suara terbaik.
Dan juga ada Istirahatlah Kata-Kata yang masuk dalam daftar nominasi sutradara.
Dan juga penulis naskah skenario asli terbaik.
Ini akan bisa menjadi promosi bagi film tersebut ketika nanti tayang di bioskop.
Kan dia bisa nulis tuh di posternya.
Nominator atau pemenang bahkan FFI 2016 kategori ini, ini, ini.
Kalau lebih dari satu bisa tulis semua, mudah-mudahan bisa ngangkat.
Jadi ini mungkin juga menjadi strategi marketing bagi film tersebut.
Makan ki yang banyak, Nak. Supaya seperti ki bapak.
Ngapain parkir di sini?
Dari kategori film terbaik, film-film biopik masih menjadi favorit para dewan juri.
Setidaknya seperti itu ditunjukkan dari dua film biopik yang masuk, yaitu Athirah.
Dan juga Rudy Habibie.
Namun tidak begitu dengan film yang paling banyak ditonton di Indonesia tahun ini.
Warkop DKI Jangkrik Bos Part 1 yang ditonton 6 juta penonton hanya mendapatkan 3 nominasi.
Sedangkan Ada Apa Dengan Cinta 2 yang ditonton 3,6 juta penonton hanya mendapatkan 5 nominasi.
Berbanding terbalik dengan Atirah yang tidak ditonton sebanyak itu berhasil mendominasi.
Dengan 10 nominasi bersama-sama dengan Rudy Habibie.
Hal ini menunjukkan sukses secara komersil belum tentu sukses di ajang festival.
Mau kamu bayar gaji karyawan lulusan Harvard, mau?
Gagah kok. Nanti kau jadi orang besar.
Bagaimanapun gemerlapnya penyelenggaraan Festival Film Indonesia tidak akan sempurna.
Tanpa perbaikan dalam industri film dalam negeri.
Hal ini menuntut para pelaku industri film untuk lebih mengeksplor dan meningkatkan potensi film lokal.
Sehingga bisa menjadi tuan rumah di negaranya sendiri.